Selamat siang, kerusuhan terjadi di Rumah Tahanan Negara Rutan Kelas 2B Kabanjahe di Jalan Bayangkara Kabanjahe, Kabupaten Karo, Sumatera Utara, Rabu siang.
Warga binaan mengamuk, melempar batu dan membakar gedung perkantoran serta sel tahanan.
Belum diketahui penyebab terjadinya kerusuhan.
Api dan kepulan asap terlihat dari hampir seluruh ruangan di Rutan kelas 2B Kabanjahe.
Peristiwa tersebut terjadi sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat usai para warga binaan melaksanakan apel siang.
Selain bebatuan yang terlihat terus melayang di udara, tidak lama berselang juga terlihat kepulan asap membumbung dari atas atap rutan.
Pihak kepolisian beserta dengan TNI kemudian sigap mendatangi lokasi untuk mengamankan situasi.
Dan hingga saat ini belum diketahui apa penyebab pasti kerusuhan yang terjadi dari dalam rutan ini.
Tersambung dengan Direktur Jenderal Pemasyarakatan Kemenkumham Ibu Sri Puguh Budi Utami. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Mbak Ira. Iya, Sejauh ini informasi apa yang sudah Anda terima terkait dengan insiden di Rutan Kabanjahe? Iya, tadi saya langsung menghubungi Kepala Kantor Wilayah, Kadipas dan Karutan Kabanjahe bahwa benar terjadi keributan diawali dari penegakan disiplin terhadap warga binaan yang kebetulan di tangannya kedapatan narkoba.
Kemudian dilakukan pendalaman setelah diketahui bahwa menurut yang bersangkutan ada lemparan dari luar oleh petugas.
Diamankan, ditempatkan di ruang isolasi.
Ternyata teman-temannya tidak terima dengan kondisi itu, melawan petugas. Gitu.
Baik, ada berapa napi yang berada di sana dan kondisinya saat ini seperti apa?
Apakah ada yang melarikan diri atau sudah diamankan begitu?
Jadi Rutan Kabanjahe itu kapasitasnya 193 orang.
Saat ini dihuni oleh 410 orang.
Terdiri dari tahanan dan narapidana.
Jumlah pegawainya 68, kebetulan petugas jaga pagi itu 9 orang.
Nah, pada saat kejadian TNI Polri sudah memberikan bantuan.
Demikian juga petugas pemadam kebakaran sudah melakukan tugasnya, memberikan bantuan.
Dilakukan evakuasi dari lapas, dari Rutan Kabanjahe ke Polres.
Dan menurut informasi dari Karutan tidak ada korban jiwa, yang terbakar ruang registrasi di mana dokumen tahanan dan narapidana berada.
Namun kami punya backup.
Di pusat karena sudah menggunakan sistem database pemasyarakatan, jadi data-data di pusat ada.
Baik, Bu Sri, jadi saat ini kondisinya para tahanan dan napi ini sedang dievakuasi begitu ya?
Ya, Sudah dievakuasi ke sekitaran Kabanjahe baik di Polres maupun Polsek. Satu persatu.
Baik, tidak ada yang melarikan diri atau bagaimana?
Sampai saat ini menurut informasi yang saya
Saya peroleh dari Karutan tidak ada yang melarikan diri.
Tidak ada korban jiwa juga.
Dan yang terbakar ruang perkantoran atau ruang registrasi.
Teknis evakuasinya seperti apa, Bu? Apakah dengan menggunakan bis, mobil, atau dan ke mana mereka akan dievakuasi? Apakah di satu
Mereka ditempatkan di Polres dan Polsek sekitar Kabanjahe.
Karena pintu utama masih dalam pengamanan.
Mereka dievakuasi melalui pos penjagaan atas.
Jadi mereka melalui pintu itu di luar diterima oleh TNI dan Polri serta petugas kami yang ada di sana.
Baik, apakah kemudian tempat di Polres dan juga Polsek ini memadai, Bu, yang akan dipindahkan?
Mengingat di Kabanjahe sendiri kapasitasnya ini sudah penuh begitu?
Tentu kita berharap ini sementara.
Mudah-mudahan segera bisa diselesaikan keributan ini.
Mudah-mudahan segera kondusif.
Dan kita akan segera melakukan penataan.
Mudah-mudahan segera bisa kondusif sehingga bisa.
Karena blok penghuni tidak ada masalah.
Yang.
Sekarang disasar adalah ruang registrasi, tempat dokumentasi disimpan di sana.
Baik, apakah kemudian kasus ini pernah terjadi begitu bentrok di dalam lapas sendiri?
Dulu pernah terjadi.
Dan karena kalau ini bedanya ada penegakan disiplin kepada penghuni yang kedapatan melakukan pelanggaran.
Teman-temannya tidak terima.
Begitu saja kejadiannya.
Nanti dari tim kami akan melakukan pendalaman.
Tentunya sekali lagi ini bisa segera diselesaikan.
Mudah-mudahan segera bisa kondusif kembali.
Pelanggaran mengenai narkoba begitu yang ditemukan di dalam lapas yang dimiliki oleh napi tersebut.
Kemudian ini kasusnya akan seperti apa?
Apakah kemudian ini baru pertama

Data baru terjadi di Kabanjahe.
Dan kami akan melakukan pendalaman, Pak. Ini sedang dalam.
Nanti setelah ini akan dilakukan pendalaman kembali.
Tentu cerita bagaimana alur sampai terjadi seperti ini kami butuh kejelasan.
Tentu belum bisa kami sampaikan di kesempatan ini.
Kami harus melakukan pendalaman berdasarkan fakta yang terjadi di lapangan.
Tim kami sedang turun menuju ke sana.
Baik, apakah Ibu ada rencana untuk langsung datang ke Kabanjahe, Bu?
Saya lihat situasi karena kemarin saya baru kembali dari sana.
Baru melakukan penguatan di Sumatera Utara.
Jadi kalau tim kami sudah turun ini, tim kami sudah tim yang menuju ke sana.
Baik, kerusakannya seberapa parah Bu di sana, Bu?
Menurut informasi dari Kakanwil yang terbakar.
Ruang perkantoran, yaitu ruang registrasi.
Namun seperti apa detailnya kami belum bisa memberikan informasi.
Karena belum mendapatkan gambaran jelas.
Baik, tapi petugas ataupun tahanan dan napi di sana tidak ada yang terluka ya, Bu?
Tidak ada, tidak ada. Menurut informasi tidak ada korban jiwa. Petugas.
Saya barusan juga komunikasi dengan petugas, selain dengan Kakanwil, Kadipas, Karutan.
Saya juga komunikasi dengan petugas.
Saya ingin memastikan hal-hal yang lebih lengkap apa yang sedang terjadi di sana.
Baik, Bu Sri, mengenai batu-batu yang dilempar.
Dari mana kemudian batu-batu tersebut itu bisa didapatkan oleh para tahanan dan napi?
Ada area branggang di sana.
Kemudian juga sebenarnya karena posisinya masih rutan.
Itu ada taman yang dipergunakan untuk rekreasi sebenarnya di dalam.
Tapi ketika kejadian seperti ini.
Dijadikan alat untuk melempar.
Nanti akan ada evaluasi untuk Rutan Kabanjahe sendiri, Bu?
Tentu kami akan melakukan pendalaman terkait dengan kejadian ini.
Kalau dalam rangka penegakan disiplin.
Ya pastinya ini yang benar.
Warga binaan di dalam melakukan pelanggaran.
Terus kemudian secara prosedur mekanisme benar.
Supaya tidak terjadi seperti ini.
Cuma kami harus melakukan pendalaman.
Seperti apa mekanismenya.
Kalau sudah tepat ya kita harus tetap berada di dalam posisi yang membenarkan anak buah kita.
Tapi kalau ada kesalahan.
Kita lihat tingkat kesalahannya seperti apa. Gitu.
Mengenai kebakaran yang terjadi.
Dari mana kemudian api itu muncul, Bu?
Di sana kan ada dapur.
Iya, ada dapur.
Bukan tidak mungkin juga mereka bergerak ke dapur.
Kan di dalam rutan itu ada dapur.
Baik, jadi para tahanan dan napi ini berlari ke dapur begitu, kemudian menyalakan.
Itu yang saya belum bisa memberikan penjelasan.
Karena pertanyaannya dari mana api?
Pasti ada api di rutan atau lapas itu.
Karena memang ada dapur.
Baik, jadi saat ini yang akan dilakukan apa saja, Bu?
Ya, yang pertama semoga segera padam apinya.
Kemudian mengamankan warga binaan.
Mudah-mudahan mereka tidak ada yang terluka.
Kemudian nanti kita akan lakukan.
Pendalaman atas kejadian ini seperti apa.
Untuk selanjutnya kita akan memetakan hal-hal yang bisa memberikan support.
Agar pelaksanaan tugas dan fungsi di Rutan Kabanjahe bisa segera bisa normal kembali.
Baik, Ibu, sejauh ini Ibu Sri bilang tadi baru saja begitu ya menyambangi Rutan Kabanjahe.
Apakah kemudian ada evaluasi?
Kabanjahe, saya baru kembali.
Baik, apakah kemudian ada evaluasi khusus khususnya untuk di Kabanjahe ini?
Apakah memang kapasitasnya di sana kurang memadai atau apa?
Secara keseluruhan di lapas rutan Indonesia ini memang sudah over isi.
Kapasitas hanya 130 ribu, diisi oleh 267 ribu.
Beberapa program sudah kita jalankan.
Crash program untuk.
Hak integrasi PB, CB, CMB dengan simplifikasi persyaratan.
Dan ini kemarin sudah sangat bisa menurunkan jumlah isi lapas dan rutan.
Namun itu tidak cukup.
Tidak cukup rupanya dari target kami kemarin 15.000.
Alhamdulillah bisa mencapai sekitar 20 ribu.
Dan ini masih tetap berjalan.
Contoh misalnya pemberian kemudahan untuk mendapatkan PB dengan jaminan dari petugas kami.
Kalau dulu kan harus dari keluarga.
Ketika orang-orang masuk di dalam ini banyak sekali yang keluarganya pun sudah tidak peduli dengan yang bersangkutan.
Padahal yang bersangkutan sudah baik.
Sudah berubah perilakunya.
Dan siap untuk kembali ke tengah-tengah masyarakat.
Tapi ketika tidak ada jaminan dari keluarga,
Memang hak integrasi ini tidak bisa diberikan.
Dalam rangka menangani overcrowding, kami simplifikasi persyaratannya dengan jaminan tidak harus dari keluarga.
Baik, baik, Bu.
Baik, kami akan kembali update bagaimana perkembangan kerusuhan di Rutan Kabanjahe.
Terima kasih Ibu Sri Puguh Budi Utami, Dirjen Pas Kemen.
Sama-sama, Mbak.